Setelah warga DKI Jakarta dapat menikmati kembali bioskop pada 20 Oktober lalu,
Mulai Rabu 28 Oktober 2020.
Menyusul warga Kota Bekasi dapat kembali menikmati tontonan di bioskop.
Untuk memastikan kesiapan protokol kesehatan.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi bersama Dinas Kesehatan dan Dinas Pariwisata.
Meninjau bioskop yang berada di salah satu pusat perbelanjaan Kota Bekasi pada Selasa siang.
Namun untuk waktu pembukaan operasional diserahkan kepada pengelola bioskop.
Protokolnya sudah sedemikian rupa, komitmennya terhadap sebuah proses.
Dan juga tadi ada perbaikan dari surat edaran.
Kalau tadinya jam 16 sampai jam 23, ternyata kalau mall itu tutupnya sampai dengan 21.
Itu nggak mungkin sampai tutupnya sama dengan mal, tapi yang 16 itu dimajukan jam.
Kita nggak apa-apa, yang penting tadi protokolnya.
Dan yang paling penting adalah saya berpesan.
Jangan sampai ada ya merumahkan apalagi.
Sampai memutuskan hubungan kerja.
Rahmat Effendi menambahkan,
Dengan dibukanya kembali bioskop akan memberikan pemasukan pendapatan hasil daerah.
Yang dapat digunakan untuk penanggulangan COVID-19.
Diketahui sedikitnya 17 bioskop di Kota Bekasi tutup sementara.
Sejak akhir bulan Maret karena pandemi COVID-19.
Rencananya belasan bioskop tersebut akan dibuka secara bertahap.
Jika telah memenuhi standar protokol kesehatan.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.